Drama reklamasi Teluk Jakarta rupanya terus berlanjut setelah menuai pro kontra berkepanjangan.
Proyek yang sebenarnya digagas sejak zaman Presiden Soeharto ini memasuki babak baru.
Setelah pemerintah memutuskan untuk melarang pengembang melanjutkan reklamasi di Pulau G.
Masuk akalkah keputusan ini atau apakah ini bisa berdampak juga pada iklim investasi di Indonesia?
Kami akan membahasnya kali ini bersama Martin Hadiwinata, Ketua Bidang Pengembangan Hukum dan Pembelaan Nelayan KNTI.
Kemudian ada Bapak Firdaus Ali, akademisi Teknik Lingkungan Universitas Indonesia.
Selamat malam bapak-bapak.
Tapi sebelum kita mulai dialog yang sepertinya menarik ini, kita saksikan tayangan berikut ini dulu.
Setelah menjadi bola liar politik beberapa waktu belakangan.
Polemik reklamasi Pantai Utara Jakarta masuk ke babak yang baru.
Komite Bersama Reklamasi Teluk Jakarta yang terdiri dari Kementerian Koordinator Kemaritiman,
Kementerian Perhubungan, Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Serta Pemprov DKI Jakarta memutuskan untuk melarang PT Agung Podomoro Land meneruskan pembangunan Pulau G.
Menko Rizal Ramli yang memimpin koordinasi tim ini menilai pembangunan Pulau G masuk dalam kategori pelanggaran berat.
Karena mengancam berbagai sektor.
Sebut saja lingkungan hidup, objek vital strategis, pelabuhan serta lalu lintas laut.
Pembangunan pulau ini dinilai merugikan eksistensi nelayan lokal.
Komite gabungan dan para menteri sepakat bahwa.
Pulau G masuk di dalam pelanggaran berat.
Yaitu kenapa satu di bawahnya itu banyak kabel-kabel yang terkait dengan listrik, terkait dengan power station milik PLN.
Yang kedua, mengganggu lalu lintas kapal-kapal nelayan.
Jadi kesimpulan kami, contoh pelanggaran Pulau G adalah Pulau G.
Oleh karena itu kami putuskan.
Untuk dibatalkan untuk waktu seterusnya.
Tentu saja pengembang Pulau G merasa dirugikan atas keputusan komite bersama ini.
Yang dinilai tanpa dasar yang kuat dan tidak masuk logika.
Mereka mengaku telah melakukan penelitian dengan menggandeng konsultan dan kontraktor yang ahli di bidang reklamasi.
Pihak pengembang juga mengaku bahwa proses administrasi yang diperlukan sudah dimulai sejak 3 tahun yang lalu.
Nggak paham selevel menteri bilang di bawah Pulau G.
Ada kabel listrik.
Bapak Ibu asal tahu, kontraktor kita tidak akan kerja.
Saya ulangin, kontraktor kita tidak akan kerja kalau di bawah pulau itu ada kabel listrik dan pipa gas.
Sementara itu Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama masih mempelajari rekomendasi itu.
Terlebih, Pulau G telah dikeruk oleh para pengembang.
Seperti diketahui, izin reklamasi Pulau G dikeluarkan oleh Gubernur Ahok lewat keputusan Gubernur DKI Jakarta.
Nomor 2238 Tahun 2014 yang terbit pada Desember 2014.
Dia TBK, ada yang beli saham.
Kalau bisa putusin dengan alasan kabel, padahal dulu udah dipelajari kan jadi kacau.
Hanya ada tuntutan orang lalu dipelajari bilang ada sengkabel.
Dulu kabel kan udah pada pindahin.
Dia sudah dapat persetujuan dari PLTU, PLN untuk pindahin.
Nah itu juga udah dipotong loh setengah.
Supaya jalur pipanya nggak kena.
Saya nggak tahu, lihat proses hukum aja.
Namun polemik penghentian reklamasi tidak hanya berhenti di sisi teknis dan prosedur saja.
Tapi hal ini juga berkembang ke ranah politik.
Di mana Gubernur Ahok yang memberikan izin reklamasi kepada Agung Podomoro Land juga mulai tersudut secara politik.
Apalagi setelah munculnya isu adanya aliran dana sebesar 30 miliar dari pengembang kepada teman Ahok.
Apa pun keputusan otoritas terkait.
Reklamasi Teluk Jakarta ini seyogyanya harus berujung pada kebaikan dan kepentingan publik Jakarta yang lebih luas.
Bukan malah dimanfaatkan sebagai tunggangan politik untuk menyerang pihak tertentu.
Mengingat konstelasi politik ibu kota yang semakin memanas jelang pilkada serentak tahun depan.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Paket pengantarnya. Saya akan ke Bang Martin dulu.
Bang Martin, Anda sebagai KNTI yang kemudian dari sejak lama mengawal proses ini.
Gimana melihat keputusan dari pemerintah ini?
Ya, kami mengapresiasi putusannya.
Tetapi ada beberapa catatan dari kami bahwa pertama, seharusnya komite juga melakukan keputusan yang lebih jauh ya.
Lebih berpikir lebih ke depan.
Pertama, bagaimana pemulihan Teluk Jakarta, pemulihan lingkungan.
Kemudian bagaimana menyelesaikan permasalahan sosial ekonomi di pesisir Jakarta.
Reklamasi tidak hanya menyebabkan kerusakan lingkungan di tempat reklamasi tersebut.
Sumber materialnya juga menjadi tempat kerusakan lingkungan.
Kemudian juga terjadi ya dampak sosial dan ekonomi.
Penggusuran-penggusuran untuk Jakarta di sepanjang pesisir Jakarta terjadi juga.
Dan itu salah satunya ada kaitannya dengan reklamasi.
Untuk Pulau G ini memang, tapi secara spesifik Pulau G ini memang dalam perspektif Anda.
Memang sangat mengganggu dan sangat tidak cocok secara tata ruang, secara ekologi, secara moral dan juga sosial gitu.
Pertama, di Pulau G ini.
Berdekatan dengan kampung nelayan, Muara Angke.
Di situ banyak terdapat anggota kami, anggota KNTI di sana.
Dan anggota-anggota ini menyesalkan ada reklamasi di sana.
Tidak pernah ada proses partisipasi publik yang jelas, konsultasi yang ada.
Hanyalah tiba-tiba sudah jadi.
Ada pasir-pasir, gundukan pasir, tanpa ada proses konsultasi publik.
Dan ini menunjukkan bahwa ada proses administrasi yang dilanggar oleh proses itu.
Kemudian juga yang kami ketahui bahwa sudah ada kajian lingkungan, sudah lama kajian lingkungan.
Yang menyatakan bahwa reklamasi itu akan berdampak buruk.
Dan termasuk di Teluk Jakarta dan sepanjang 17 pulau itu, dan Pulau G ini termasuk salah satunya.
Salah satunya adalah terjadi kematian ikan, kemudian banyak akibat dampak buruk lingkungan yang terjadi di sana. Banyak akibat-akibatnya ya, Set ya.
Dan ya dampak yang lain yang lebih panjang masyarakat nelayan.
Harus melaut lebih jauh, pembudidaya ikan tidak ada wilayah berbudidayanya lagi di sekitar situ.
Dan kemudian dampak sosial kepada perempuan nelayan, masyarakat, dan anak anak kecil yang akan terganggu.
Jadi Anda mengapresiasi langkah pemerintah yang cukup berani ini setelah.
Tapi akhirnya dihentikan dengan tiba-tiba oleh pemerintah.
jadi anda mengapresiasi dari kantin ini
Kami apresiasi walaupun dengan catatan ya.
Firdaus, surprise Pak dengan keputusan Pak Menko Maritim dan kawan-kawan ini melihat ini?
Tidak terlalu surprise, kenapa?
Karena sehari sebelum rapat itu sebetulnya sudah ada Twitternya dari Menko Maritim yang mengarah bahwa.
Akan ada sesuatu yang akan surprise akan di dalam rapat akhir tim yang dibentuk, komite yang dibentuk gitu kan.
Tapi kemudian sebentar lagi publik akan tahu lah.
Dari tiga tim itu rekomendasi masing-masing itu kan terbuka untuk publik.
Apa yang dikatakan kalau saya boleh bacakan.
Silakan Pak.
Dari kebijakan teknis reklamasi.
Poin satu, berdasarkan hasil kajian teknis reklamasi detail untuk 17 pulau.
Terlampir KKP dengan pertimbangan sosial ekonomi masyarakat nelayan Undang-Undang 7 tahun 2000.
Dan dampak reklamasi serta pemanfaatan ruang laut memperhatikan kepentingan nasional seperti listrik dan gas.
Dari 17 pulau reklamasi, pulau C, D, dan N dapat dilanjutkan dengan beberapa penyesuaian.
Poin kedua, untuk 14 pulau reklamasi dalam kurung pulau A, B, C, A, B, E, F, G, H.
Seorang lagi G H I J K L M tanpa N ya. O Q P.
Ini termasuk G Pak ya?
Ya, kan saya ulang lagi tadi kan.
Direkomendasikan perlu dilakukan penajaman kajian dan berdiskusi dengan Provinsi DKI Jakarta untuk meredesain.
Dengan mempertimbangkan azas manfaat dan opsi solusi pada semua permasalahan yang teridentifikasi.
Clear sekali kan?
Ini rekomendasi tim gabungan sebenarnya.
Ya, tim komite tadi. Nanti akan publik akan mendapat ini nanti lah sebetulnya kan.
Lalu kemudian ya Pak Menko mengumumkan bahwa dihentikan permanen.
Sebetulnya ya bagi saya sih nggak ada masalah mau dihentikan apa pun juga.

Kembali ke basic, kenapa kita butuh melakukan.
Saya katakan penataan Teluk Jakarta.
Ya, jangan lihat sepotong-sepotong lah ya.
Pertama adalah kita butuh daya dukung, daya tampung ruang yang lebih tinggi.
Kenapa? Karena populasi kita bertambah.
Ya, karena kita nggak mungkin melebarkan ke belakang ke selatan, dengan nggak mungkin ke kiri ke kanan.
Sehingga di mana pun di muka bumi ini ya kota-kota pinggir pantai kemudian mengekstend di ruang laut mereka.
Teluk Jakarta sudah mengalami.
Ya pencemaran lingkungan yang sangat sangat sangat mengerikan.
Saya boleh mengatakan karena datanya saya punya, data labnya saya punya, semuanya ada.
Yang ini juga akan membahayakan kalau kita konsumsi protein yang dihasilkan di Teluk Jakarta itu sama dengan kita memperpanjang mata rantai.
Namanya bioakumulasi bahan pencemar gitu ya.
Nah, ini yang mendesak kenapa kita membutuhkan reklamasi.
Di sisi lain apa?
Sebagai ibu kota negara butuh kemudian lompatan ke depan.
Kita ingin juga membangun waterfront city.
Seperti kota-kota besar di dunia.
Jangan kalah dengan Singapura dan dengan tempat lain.
Tetapi kemudian tentunya ini dilaksanakan tidak dengan mengenyampingkan masyarakat.
Tidak kemudian dengan membiarkan dampak lingkungan tidak dikendalikan.
Fungsi perencanaan itu meminimalisasi dampak lingkungan dan mengoptimumkan dampak ekonominya.
Coba bayangkan, siapa yang bermimpi misalkan 30 tahun yang akan datang nasib nelayan di Angke, di Muara Kamal, di Cilincing, di Muara Baru sama dengan sekarang atau lebih buruk.
Maunya kita seperti yang ada di Korea, di Taiwan, di Jepang, di tempat-tempat lain, shifting ekonomi.
Itu beriringan antara reklamasi di sana, reklamasi dan juga bagaimana nelayan meningkatkan ekonomi itu beriringan selaras gitu Pak.
Ada di beberapa tempat yang beriringan, ada juga tidak.
Tapi kan ini bagian yang harus kita koreksi.
Makanya bagi saya ketika rame-rame TOT teman kita di Kebon Sirih itu bagi saya sebetulnya blessing. Kenapa?
Lama Teluk Jakarta ini tidak ada yang kemudian menolehnya. menoleh
Pantat mohon maaf ya.
Tapi kita bicara mengenai bagaimana keputusan Menko Maritim dan komite itu yang quote unquote tadi, saya surprise sekali mendengar apa penjelasan Pak Firdaus tadi.
Sebenarnya rekomendasi dari komite itu tidak merekomendasikan untuk menghentikan permanen Pulau G.
Tapi ini kemudian Menko Rizal kemudian akhirnya memutuskan untuk dihentikan.
Saya akan tanya apa sih sebenarnya background dibaliknya dan kemudian apa dampaknya jika Pulau G ini dihentikan bagi ekosistem, bagi bisnis dan juga bagi pengembangan Teluk Jakarta.
Kami akan lanjutkan dialog usai jeda berikut ini.
Yang saya nggak habis pikir nih Pak Firdaus, tadi kan kita sudah oke lah kita berdebat secara teori.
Bung Martin menolak reklamasi karena dampak jeleknya lebih banyak.
Mudorotnya lebih banyak untuk para nelayan terutama.
Tapi Pak Firdaus mengatakan bahwa sebenarnya reklamasi itu penting untuk bagaimana kota yang modern seperti ibu kota Jakarta ini harus mau nggak mau harus reklamasi.
Kalau nggak punya masalah ekologi yang lebih besar.
Tapi yang menarik adalah ketika tadi Anda katakan sebenarnya rekomendasi tim itu tidak merekomendasikan pelarangan secara permanen.
Apa yang kemudian membuat ini kayak ada twisting, ada kayak swing tiba-tiba?
Apa yang kemudian membuat kemudian Menko Rizal itu mengumumkan seperti ini? Kalau dalam perspektif Anda apa?
Saya tidak tahu apa pasti ada di benaknya Pak Rizal Ramli.
Tetapi yang jelas adalah rekomendasi tim tidak seperti itu.
Mungkin saja saat-saat terakhir ya beliau menganggap bahwa mungkin kalau tanpa ada sebuah kejutan mungkin tidak seksi hasil kerja tim tiga ini gitu.
Sehingga ya tadi dikatakan bahwa ini dihentikan.
Dampaknya apa sih Pak Firdaus kalau misalnya?
Sebetulnya dampaknya masih jauh. Kenapa?
Karena kan ini rekomendasi tim.
Tentunya akan dibahas di tingkat yang lebih tinggi lagi.
terakhir tentunya kemudian presiden akan mengambil pertimbangan untuk memutuskan
Pertimbangan untuk memutuskannya gitu.
Ingat pesan presiden waktu itu bahwa dilakukan moratorium.
Selama moratorium tadi itu dikasih kesempatan untuk melakukan kajian atas tiga unsur tadi.
Lingkungan, kemudian regulasi, kemudian menyangkut masalah sosial.
Dan kedua adalah Presiden meminta menugaskan Bappenas untuk mengintegrasikan antara NCICD dengan reklamasi.
Untuk memperkecil sekecil mungkin dampak.
Baik sosial maupun lingkungan yang ditimbulkan.
Sehingga tujuan dari reklamasi ini bisa tercapai dengan optimasi.
Ya, manfaat yang lebih luas.
Saya potong sedikit Pak Firdaus.
Kalau dalam keterangan Menko Rizal tadi kenapa kemudian Pulau G ini terpaksa dihentikan.
Karena sudah menimbulkan ini pertama membuatnya asal-asalan katanya.
Kemudian yang kedua punya dampak kerusakan lingkungan, memperparah pencemaran air, penangkalan perairan.
Ada biota laut yang rusak dan juga mengganggu objek vital.
karena tiga ratus beberapa ratusan orang
Beberapa ratus meter di sana ada PLTU Muara Karang.
Dan di bawahnya katanya ada jaringan jaringan kabel yang kemudian terganggu.
Menurut Anda betul itu, Pak?
Kalau terkait dengan jaringan kabel, karena saya dalam tim sejak tahun 2009 ya.
Penempatan pulau itu sudah memikirkan pipa gas, pipa tidak hanya pipa PLN ya.
PLN, pipa gas Pertamina, kemudian juga fiber optik.
Sehingga pola pulau itu juga sudah di adjust sedemikian rupa.
Sehingga jarak antar pulau 300 meter sudah ada.
Dalam pelaksanaan ya saya juga melihat bahwa ya pengembang juga nakal.
Pulau C dengan D itu disambungkan.
Lalu kemudian Pulau G, kemudian pelaksanaannya ya menimbulkan dampak.
Tapi untuk masalah kabel no ya?
Saya bisa memastikan tidak ada.
Dan dengan ada beberapa catatan yang sudah dilakukan.
Dan kemudian juga dalam proses replanning dulu.
Kita dengan PLN juga mengadakan ya semacam MOU.
Nanti saya diminta ke DKI Jakarta.
Oke, kalau kabel tidak.
Kemudian tadi Bang Rizal juga mengatakan.
Ini kerusakan lingkungan.
Oke, kita buat yang buatnya asal-asalan dulu.
Menurut Anda bagaimana?
Menurut saya sih ya kalau asal-asalan tidak.
Ya, tapi kalau kemudian ceroboh mungkin saja.
Karena memperkecil cost bisa saja.
Kalau asal-asalan kan dia bunuh diri.
Karena ada apa-apa dengan pulau itu.
Kemudian ambles dia yang rugi kan.
Dia yang akan sue.
Saya pikir tidak.
Tapi kecerobohan pasti ada.
Jangankan di laut, di darat aja kita dikasih IMB.
Pasti ada yang nakal.
Oke, kerusakan lingkungan, Pak.
Tentunya ada, saya katakan, tanpa ada reklamasi kan.
Teluk Jakarta sudah mengalami kerusakan lingkungan yang
Tahun kita membuang limbah tanpa diolah.
Ingatlah, itu tidak bisa dibohongin.
Buang ke laut begitu saja.
Dibuang saja.
Tidak diolah kan.
Padat maupun cair kan.
Oke, lalu kemudian kalau dalam proses reklamasi ada kerusakan lingkungan.
Pasti, tidak mungkin tidak.
Jangankan reklamasi.
Bikin jalan tol aja pasti ada kerusakan lingkungan.
Tetapi ingat, kerusakan lingkungan tadi sifatnya adalah temporary.
Saya kasih analogi sekarang.
Kita bangun MRT sekarang.
Semua ruang gerak kita makin sempit.
Berdebu mana-mana.
Macetnya luar biasa.
Kita harus berkorban kan.
Jalan becek lagi.
Tapi itu kan ibarat orang lagi sakit dioperasi badannya.
Demi untuk kesembuhan.
Tapi kan sifatnya kan sebentar.
Sakitnya menderitanya gitu.
Juga sama analogi yang saya berikan ke reklamasi tadi.
jadi kalau ada kerusakan lingkungan
Rusak ke biota laut itu pasti akan dampak sementara.
Di semua reklamasi di muka bumi pasti ada gangguan.
Tapi sifatnya tadi itu adalah sifatnya sementara.
Lalu kemudian harus di-manage dengan baik.
Hilangnya ruang laut yang dikatakan fishing ground pasti memang hilang.
Ya jelas digantikan dengan daratan.
Tetapi kemudian ingat.
Laut kita luasnya tidak terhingga.
Teluk Jakarta itu jangan lagi dijadikan tempat kemudian.
Karena kondisinya tercemar.
Jadi menurut Anda sekarang kalau nelayan
Teman-teman misalnya Bang Martin dan rekan-rekan nelayan di sana.
Kemudian mengambil ikan dari Teluk Jakarta sebenarnya itu tidak layak makan.
Saya menyarankan jangan.
Kondisi lingkungan tersebut tentunya kemudian ikan yang tersisa adalah ikan nilai ekonomi rendah.
Kedua, hewan laut yang punya kemampuan adaptif tinggi terhadap bahan pencemar.
Makanya kalau mengambil itu sedikit ke depan, ke Pulau Seribu tadi.
Tapi kan konsekuensinya apa?
Cost nelayan makin mahal, makin bertambah.
Makanya ini yang harus dipayungi oleh pemerintah.
Dibatalkan Pulau G-nya maksudnya?
Bukan dibatalkan reklamasinya?
Justru malah ada solusi lain di luar.
Pengetahuan saya tidak ada.
Kemudian reklamasi yang udah jalan dibatalkan di muka bumi ini.
Kenapa? Dampaknya jauh lebih berat dibandingkan ini.
Bang Martin, kalau Anda lihat ini kerusakan lingkungan tadi kata Pak Firdaus.
Sebenarnya ini hanya dampak sementara karena efek baiknya untuk jangka panjang akan lebih bagus.
Untuk nelayan juga sebenarnya ya dampak sementara karena memang laut masih luas.
Dan justru malah kalau kita lihat Teluk Jakarta ini sebenarnya sudah tidak layak lagi untuk konsumsi.
Saya pertama kita harus berbicara dulu mengenai kebutuhan mengenai reklamasi ini.
Apakah Jakarta membutuhkan ruang lahan baru untuk reklamasi?
Kajian juga yang mengatakan bahwa ruang kita masih terlalu longgar.
Kita secara koefisien luas bangunan kita masih rendah dibandingkan Singapura.
Dibandingkan Perancis dan segala macam negara berkembang, negara maju yang tingkat kepadatannya lebih tinggi ya daripada kita.
Bahkan dengan Tokyo seperti itu.
Nah, pertanyaan kedua adalah sebenarnya reklamasi ini untuk siapa? Kalaupun.
Jadi reklamasi itu apakah untuk masyarakat yang di Jakarta?
Saya sangat saya.
Saya sendiri sanksi saya untuk bisa mendapatkan pulau di sana.
Apartemen atau untuk bisa hidup di sana.
Saya sendiri sanksi.
Minimal kita bisa pacaran duduk-duduk di pantai lah di sana.
Nah, kalaupun misalkan itu Mas mau pacaran di situ-situ ya, di sekitar-sekitar pinggir situ.
Saya pernah membaca kajian yang dilakukan oleh Kementerian Lingkungan Hidup ya.
Dan hasilnya adalah kanal-kanal itu akan menjadi comberan raksasa.
Karena terjadi perubahan pola arus, kemudian terjadi sedimentasi dan natural pencucian alami yang rusak seperti itu.
Dan itu yang kedua ya.
Yang terakhir adalah kalau misalkan alam kita rusak, apakah itu alasan untuk menambah beban kerusakan di sana?
Apakah kemudian sudah tercemar dan tingkat terpolusi?
Saya tidak pernah mendengar sekalipun pemerintah DKI Jakarta melakukan upaya pemulihan Teluk Jakarta.
Disengajakan, dibiarkan seperti itu.
Reklamasi menurut Anda bukan bagian dari pemulihan?
Bukan pemulihan, tidak ada itu reklamasi pemulihan.
Dan proses reklamasi yang berjalan dari kami sejak awal ya melakukan riset ke sana ya.
Itu terjadi kekeruhan di sepanjang sekitar Pulau G tersebut.
Dan nelayan akhirnya.
Berpindah menangkap ikan dan biaya operasional.
Untuk khusus Pulau G, Bang Martin, Anda punya catatan khusus nggak tentang Pulau G ini?
Kemudian kan kalau beberapa bulan lalu kalau nggak salah KNTI juga mengajukan petun ya.
Iya, kami sudah Terkait dan menang kemudian ya.
Dan ini kemudian keputusan ini sepertinya bagian dari melanjutkan petun itu tadi. Gimana komentar Anda?
Saya harus memberitahu juga ya ke Pak Firdaus kalau di situ ada PLTU Muara Karang.
Tahu, saya tahu karena saya dari sana, dari awal di sana.
Dan catatan kajian yang kami dapatkan itu akan menambah, memberikan efek kepada PLTU tersebut.
Entah apa ya, objek vital. Yang sangat vital untuk Jakarta
Dan bayangkan kalau misalkan itu terganggu.
Terganggu entah penurunan kapasitas atau bahkan berhenti total.
Bayangkan Jakarta bisa mati lampu.
Saya tanya Pak Firdaus, benar nggak Pak Firdaus?
Itu salah satu poin juga tuh dari Pak Rizal Ramli.
Objek vital yang ada beberapa.
objek vital yang ada beberapa ratus meter dari sana pltu muara karang akan menjadi sangat terganggu
Tidak terganggu, makanya kemudian waktu kita mereplanning bentuk pulau itu.
Ya kan terkait gangguan yang tadi itu karena kan arus pembuangan air pendinginnya tadi itu kan akan terpengaruh.
Ya, sehingga kemudian desain Pulau G, Anda lihat bentuknya melengkung itu kan.
Yang di bawah kan dulu awalnya lurus kan.
Kemudian dipotong melengkung itu adalah biar air yang keluar dari sistem tadi itu keluarnya ke kiri.
Yang kemudian masuknya ke kanan.
Malah ada separasi dari pulau tadi dibandingkan terbuka kemudian diambil sampingnya itu justru malah ini di sana.
Kita akan terjadi separasi bahwa yang keluar ke kiri, yang masuk pendinginnya ke kanan.
Harusnya lebih bagus dengan konsep yang baru ini.
Kalau nggak mungkin kita berani nekat untuk mempertaruhkan objek vital gitu kan.
Makanya saya katakan, kenapa dalam tim tersebut saya hanya sebagian kecil terlibat.
Karena ada pakar-pakar hidrodinamika dari ITB, kemudian pakar kelautan dari IPB, ada dari UI.
Dari UGM, dari ITS.
Saya yakin mungkin mereka bunuh diri kalau mereka nekat kemudian berspekulasi.
Hanya untuk mungkin katakanlah dibayar ya sedikit lah gitu kan.
Tapi kan kita melihat dari kacamata yang lebih luas lagi gitu.
Kedua yang saya ingin katakan bahwa jelas selama reklamasi terjadi kerusakan lingkungan.
Pastilah. Ya, kalau kemudian bagaimana kemudian sebuah reklamasi pengaruhnya kepada lingkungan laut.
Saya kasih contoh.
Dulu sebelum direklamasi Pluit itu kan ya kelihatan.
Begitu kemudian ada waterfront seating.
Siapa yang kemudian yang mau di depan rumahnya itu ada sampah, ada ini, des alami aja.
Nggak ada ya.
Karena saya bisa berikan Tokyo.
No, no, saya katakan.
Sama dengan limbah, kalau hitam kan nggak bisa dijual.
Saya bisa memberikan contoh.
Tokyo Bay itu tahun 56 itu jauh lebih buruk dari Jakarta.
Ya, itu prosesnya juga 18 tahun lamanya tarik menarik.
Antara LSM, akademisi dengan pemerintah Tokyo.
Nelayan juga di situ.
persis prosesnya seperti ini ya
Tapi sampai kemudian Gubernur Tokyo mengatakan.
Kita tidak punya ruang apa-apa lagi untuk mengembangkan Tokyo ini.
Kecuali kalau Anda punya solusi yang lebih baik, saya akan ikuti.
Dan dikasih waktu 1,5 tahun.
Dan nggak ada solusi kemudian yang berlaku adalah rencana saya.
Siapa pernah membayangkan, lihat saya punya filmnya.
Tokyo sebelum reklamasi dan Tokyo saat ini.
Teluk B-nya.
Sangat indah sekali.
Saya katakan dampak tadi pasti ada.
Sekarang tugasnya perencanaan itu meminimalisasi dampak tadi.
Kalau nggak buat apa orang sekolah ya engineering sekolah kemudian di penanganan lingkungan.
Kalau kemudian nggak mampu mengatasi tadi.
Hanya kemudian dampak sosial ini yang beda ditangani di luar negeri itu dia ditangani dengan apik sekali.
Di Indonesia seperti apa?
Saya katakan di Teluk Jakarta ini kita belum menyentuh.
saya berkali kali mengatakan
Kami ingatkan teman di DKI.
Saya juga menginginkan pengembang ya.
Kalian boleh mengembangkan kawasan ini.
Tapi jangan lupa bahwa kawasan darat tidak hanya kemudian nelayan, tapi juga kawasan heritage.
Itu harus bagian yang tidak bisa dilepaskan.
Menurut Anda permintaan para nelayan ini yang diwakili oleh teman-teman KNTI, Bang Martin dan kawan-kawan ini terlalu berlebihan atau terlalu mendramatisir?
Bagi saya sebetulnya nggak apa-apa karena itu kan haknya mereka.
Saya juga support mereka menyuarakan.
Dengan disuarakan ini setidaknya pemerintah pusat tahu bahwa ada hal yang harus diadres dengan baik.
Saya sebetulnya apresiasi.
Kalau mereka diam malah mereka kemudian banci.
Mereka harus berbicara, stand up.
Minimum kalau mereka minta 10, ya 5 mereka dapatkan.
Atau sejelek tiga dibandingkan mereka diam, mereka nggak dapat apa.
Alhamdulillah sekarang udah dapat banyak nih Bang ya.
Ini kan sebenarnya sudah goal juga kepentingan Anda.
Tapi kalau tadi Pak Firdaus mengatakan nih, salah satunya adalah kan kalau memang akan menimbulkan dampak pada para nelayan nih pastinya kan dengan tidak dapat menangkap ikan.
Tapi toh Teluk Jakarta kan udah nggak layak konsumsi lagi, Bang.
Kenapa kemudian nelayan nelayan ini tidak berpikir bahwa memang ini ya udah solusi.
Memang tidak bisa dicari lagi.
Harus lebih jauh lagi gitu.
Saya tadi nonton CNN juga ya sebelumnya.
Jadi permasalahan di Teluk Jakarta itu akan berimbas kepada Pulau Seribu.
Kemudian berimbas kepada wilayah-wilayah yang lain.
Jadi kenapa memaksakan untuk mereklamasi dan sudah ada kajian yang menyatakan bahwa akan terjadi dampak buruk reklamasi.
Tetap aja dipaksakan.
Lebih baik kita lakukan pemulihan lingkungan, kita bersihkan.
Itu bisa menjadi sumber ekonomi baru.
Kepada masyarakat. Tapi nelayan mau nggak kemudian agak jauh gitu nangkap ikan?
Maksudku tetap di situ.
Tetap di Teluk Jakarta. Tapi
Dipulihkan.
Sehingga ikannya yang tadi nggak bisa dimakan bisa dimakan lagi.
Tapi kita akan bahas lagi Pak Firdaus mengenai ini kan.
Apa namanya keputusannya ini setelah 2 bulan tim ini bekerja.
Menurut Anda ini sebuah hal yang sangat prematur nggak sih?
Menentukan sebuah hal yang ini luar biasa.
Ini mengorbankan persepsi bisnis, mengorbankan investasi yang sangat besar.
Bagaimana perspektif Anda mengenai hal ini?
Kami akan lanjutkan dialog usai jeda berikut ini.
Untuk sebuah keputusan yang menurut saya besar, cukup penting terutama bagi persepsi bisnis.
Membatalkan pembangunan atau reklamasi di Pulau G ini hanya diputuskan oleh sebuah tim.
Memang tim gabungan tapi hanya 2 bulan, Pak Fir.
Menurut Anda keputusan dan proses perencanaan akhirnya memutuskan rekomendasi ini terlalu prematur apa enggak?
Sampai akhirnya memutuskan tidak boleh dilanjutkan reklamasi.
Saya melihatnya ini bukan keputusan, ini rekomendasi ya.
Tapi rekomendasi ini mengagetkan.
Tentunya di sisi dunia bisnis kan. Kenapa?
Itu tadi bermasalah gitu kan.
Tiba-tiba kemudian tim bekerja 2 bulan.
Lalu tidak ada dalam rekomendasi tim tadi.
Mengatakan Pulau G dibatalkan.
Itu tidak ada tuh betul ya?
Tiba-tiba kemudian diumumkan dibatalkan.
Publik bisa mengakses nggak tuh, Pak?
Bisa, sebentar lagi bisa.
Karena ini kan terbuka, ini kan hak publik untuk mengetahuinya gitu ya.
Sehingga kemudian tentunya pasar melihatnya bahwa ini adalah negatif.
Karena ya mereka takut kan.
Presidennya ya keliling dunia untuk menarik investasi, untuk menggerakkan ekonomi, untuk membangkitkan lapangan pekerjaan sehingga ekonomi kita bisa.
Namanya stabil atau bisa maju.
Tiba-tiba kemudian sudah ada investasi dan sudah terbangun.
Dan semua ada prosesnya sebetulnya terlepas dari kemudian ada masalah yang kurang ya.
Jelas ini negatif sign kepada market.
Tentunya kemudian ini akan menjadi presiden.
Ya udah, kayaknya kita harus menghitung ulang nih.
Buat dunia bisnis sangat sangat berpengaruh ya Pak ya.
Karena saya juga menerima banyak ini kan pertanyaan kan dari pelaku bisnis gitu.
Saya katakan tenang.
Ini sebetulnya kan baru rekomendasi.
Kalau Pak Rizal dan kawan-kawan mengatakan bahwa Pulau G ini udah susah diselamatkan karena udah ngawur-ngawuran.
Dampaknya udah terlalu besar katanya.
Apakah sebenarnya bisa diantisipasi gitu?
Bisa dibaikin gimana Pak?
Bagi di dalam sisi engineering nggak ada yang nggak bisa.
Jadi kalau mengatakan bahwa ini udah aur-auran nggak bisa diapakan.
Bagi saya adalah sebagai orang akademisi, sebagai orang teknik juga.
Saya juga praktisi gitu kan.
Bagi saya itu adalah hal yang sangat naif sekali kalau ada statement mengatakan seperti itu.
dan itu terlalu besar
Besar-besarkan bahwa kita punya kapasitas, punya kemampuan untuk men-solve masalah teknik.
Itu kita punya.
Dan juga kita punya kemampuan kapasitas sebetulnya untuk menyelesaikan masalah sosial.
Tetapi kita tidak lakukan.
Misalnya seperti apa, Pak?
Kemudian adjusting adjusting secara teknis, secara lingkungan, secara sosial yang bisa dilakukan.
Di Pulau G ini misalnya.
Teknis bisa naik.
Kalau kemudian jarak antar pulau itu kurang dari 300 meter, kemudian dipangkas.
Dibikin sheet file baru kemudian diambil yang ini.
Sehingga jarak kanal itu menjadi 300 meter.
Kedua adalah kemudian kalau ada praktek yang menyebabkan terjadinya ya sedimentasi.
Mereka harus mengganti praktek pengurukannya pasir dengan cara yang jauh lebih ramah lingkungan.
Ketiga, misalkan ada instalasi vital yang kemudian memang ada, padahal sebetulnya tidak ada gitu kan.
Ya, tinggal pulaunya dipotong.
Makanya kemudian keputusan menghentikan itu bagi saya ya itu satu hal yang dengan alasan tadi.
Itu perlu dikaji lebih jauh lagi.
Saya yakin Presiden juga melihat dan mendengarkan ini dengan sangat seksama.
Karena beliau bekas mantan Gubernur DKI Jakarta yang tahu persis.
Nih, saya katakan beda dengan Rizal Ramli.
Beda dengan menteri lain.
Karena dia nggak pernah jadi gubernur DKI Jakarta.
Nggak pernah mengalami daya dukung, daya tampung ruang.
Makanya kemudian saya ke Martin kembali gitu ya.
Singapura luasnya 752 km persegi.
Dan dia banyak high building.
Sehingga tidak heran kemudian ruang terbuka hijau.

sehingga tidak heran kemudian ruang terbuka hijaunya itu
sangat luas sekali
Jauh. DKI.
Luasnya 662 km persegi.
Jadi kalau dalam perspektif Anda, jika secara teknik bisa dibenahi, tidak perlu dibatalkan.
Kemudian secara sosial bagaimana dengan menampung? Ya, itu.
Tadi kan ditanyakan oleh Martin kan.
Reklamasi untuk siapa?
Saya berani mengatakan reklamasi ini untuk ibu kota Jakarta.
Kalau perlu lahan, luas lahan di reklamasi tadi harganya 1 triliun.
Kalau perlu 1 meter persegi, sehingga kita nggak mampu beli.
Yang mampu beli itu adalah orang-orang yang kaya.

pajaknya bukannya pajak tanah aja
pajak semua pajak perginya kemana
Mengandalkan PAD DKI Jakarta.
Dengan pajak kendaraan bermotor.
Sama dengan pelan-pelan membunuh ibu kota ini.
Macetnya luar biasa, polusinya luar biasa.
Konsumsi bahan bakar luar biasa.
Kenapa kemudian tidak teks?
Yang diambil dari tadi.
Awasi teks ini, jangan sampai kemudian lari ke mana-mana.
Kelompok nelayan dan masyarakat pesisir bisa diakomodasi nggak, Pak, dalam
Bagi saya justru malah.
Itu yang uang tadi itu ke mereka dulu.
Kenapa diserahin ke lain?
Makanya kemudian teks yang dikolek tadi itu.
Sebetulnya kita lihat ya, Ahok itu sebetulnya.
Ya, terlepas dari kontroversi.
Apa namanya, cara Ahok berkomunikasi.
Dengan dia menaikkan
Ke 15% tadi.
Sehingga kemudian kontribusinya tambah 49.
Triliun. Ini kan yang dikembangkan.
Untuk membangun tadi tanggul.
Mengatakan kenapa nggak direklamasi?
Jakarta tadi apa di.
Uangnya dari mana?
Ini kan solusinya udah ada. Solusi secara teknik.
Ada secara ekologi, secara lingkungan.
Secara akomodatif sosial.
Kan nelayan juga bisa ditampung nih Pak ya.
Ada cold storage yang mungkin ada perkampungan nelayan.
Bisa diakomodasi di sana. Ini kan.
Hal-hal yang sebenarnya bisa dibicarakan dengan baik.
Tidak perlu ujuk ujuk membatalkan.
Sehingga dampak jeleknya lebih banyak.
Secara lingkungan mungkin masa depan.
Secara bisnis juga bisa menjadi presiden yang kurang baik.
Kita bicarakan dari awal.
Proses partisipasi yang harus jelas.
Partisipasi bukan manipulatif.
Tidak hanya tiba-tiba sudah.
Sudah ada bahannya.
Tidak cuma diberikan informasi.
Tidak pernah ada dimintain.
Pendapatnya itu kan manipulatif.
Dan juga seperti ini.
Tidak bermulai dari 2 bulan.
Saja, tapi mulai dari.
Catatannya tahun 2000.
Kementerian Lingkungan Hidup sudah mengeluarkan.
Keputusan menteri bahwa.
Reklamasi Teluk Jakarta tidak layak untuk dilanjutkan.
Walaupun itu digugat sampai pengadilan.
Tapi catatan adalah.
Itu hanya prosedur saja.
Tapi substansi lingkungan hidupnya Karena saya kebetulan pengajar dalam bidang teknik lingkungan.
Kalau kemudian ada sesuatu yang tidak memenuhi syarat.
Itu bisa diperbaiki.
Itu kan korektif, itu bisa dikembangkan.
Jadi jangan bukan berarti itu kartu mati gitu.
Tapi konteksnya sekarang gini, saya sebagai.
Bisa juga seperti itu.
Kita mempunyai prinsip kehati-hatian.
Dalam prinsip kehati-hatian.
Ketika terjadi perdebatan.
Seharusnya pemerintah dengan arif, bijaksana.
Mengambil keputusan untuk menghentikan.
Masalah yang akan timbul dari itu.
Ini sudah tepat menurut Anda ya?
Langkah pembatalan ini sudah tepat.
Menurut saya sudah tepat.
Harusnya semuanya dibatalkan.
Harusnya sudah di.
kalau misalnya pemerintah menurunkan egonya ya
kalau misalnya pemerintah menurunkan egonya ya
Misalnya pemerintah mau menurunkan egonya.
Para pengembang mau menurunkan egonya.
Ada cold storage di sana, ada perkampungan nelayan di sana.
Kemudian ada akomodasi akomodasi yang secara teknis.
Bisa memungkinkan keduanya bisa match gitu?
Nelayan akan terima nggak?
Kita harus berbicara dengan nelayan.
Kalau seperti itu kan.
Bukan persoalan ada fasilitas segala macam.
Fasilitas itu sudah harus diberikan oleh pemerintah.
Tanpa harus ada reklamasi dan menggusur.
Wilayah kelola mereka.
Seharusnya itu sudah diberikan kepada mereka.
Dan itu sudah harusnya dilakukan.
Tapi catatannya adalah.
Jakarta memiliki APBD terbesar di Indonesia.
Kalau bicara tidak ada uang.
Kalau misalnya Saya mengatakan tidak ada uang itu untuk meremediasi.
Kalau misalkan itu tidak ada uang, ya.
Fakta di depan mata kita uangnya banyak.
7 triliun Mungkin uangnya buat yang lain. Tapi yang
Atau mungkin uangnya dipakai.
Atau mungkin jadi pembangunan.
Kita sudahi perbincangan masalah teknis.
Dan juga masalah ekologi lingkungan.
Yang terakhir Pak, terakhir sekali Pak Firdaus.
Sebelum kita menutup, waktu saya sudah sangat habis.
Menurut Anda ada urusan politik nggak sih dalam urusan?
Dalam keputusan ini menurut Anda?
Saya tidak tahu, tapi kan setiap keputusan pejabat publik itu kan ada keputusan politik.
Ada implikasi politiknya gitu.
Terlepas di baliknya ada.
Atau kemudian berdampak ke depan.
Tapi yang jelas dampak ke depan sudah ada.
Ada motif ya berarti ya?
Kalau Anda curiga nggak ini ada motif nih?
jelang peringkat dki ini pak
ya itu sama saja dengan kami yang mengugat pulau rekomasi
Saja dengan kami yang menggugat pulau reklamasi.
Karena ada urusan politik.
Anda real tuh ya.
Dukungan sendiri ya dari
Dukungan dari nelayan.
Nggak ada motif.
Dan kalau bisa dibilang saya udah generasi ketiga yang menolak reklamasi.
Oke, berarti konsistensi masalahnya di sini.
Terima kasih bapak-bapak.
Kita ini perbincangannya sangat seru.
Tapi sangat sayang waktu kita tidak banyak.
Mudah-mudahan kita bisa lanjutkan dialog ini di lain kesempatan.
Terima kasih Pak Firdaus.
Terima kasih Bang Martin.